Perusahaan raksasa teknologi asal California, Amerika Serikat, Google, menang atas gugatan yang dilayangkan oleh perusahaan perangkat lunak dari wilayah yang sama, Oracle.
Sebelumnya Oracle menggugat Google atas tuduhan pelanggaran hak paten penggunaan API Java di sistem Android Google.
Juri sidang hak paten di San Francisco, Amerika menyatakan bahwa sistem operasi Android tidak melanggar hak paten Oracle.
Google berargumen bahwa penggunaan API Java pada sistem operasi mobile bersifat open source dan tersedia bagi pengguna mana pun.
Tanpa penggunaan API secara bebas, pengembang perangkat lunak akan lebih lambat dan menjadi lebih mahal.
Google terbebas dari tuntutan ganti rugi sebesar 9 miliar dolar Amerika atau senilai lebih dari 120 triliun rupiah.
Dan masih terkait API Java, pihak Google sedang mengembangkan teknologi baru terhadap penggunaan kata sandi.
Dengan teknologi ponsel pintar yang disebut Trust API.
Teknologi ini menggunakan sensor pada ponsel pintar Anda.
Trust API dinilai lebih mumpuni dari operasi keamanan sistem Android Google sebelumnya.
Direktur Pengembangan Teknologi Google Dan Kaufman mengatakan.
Akhir 2016, teknologi Trust API sudah tersedia di sistem Android seluruh dunia.